Hai semuanya, Weekend Getaways kali ini saya akan mengajak kamu semua bersama dengan bestie-bestie.
Saya ada Kogeri dan juga Bang Asril untuk seru-seruan mencoba wahana yang menguji adrenalin dan juga pastinya menyehatkan.
Pasti penasaran kan? Makanya ikuti kita terus hari ini untuk mencoba Weekend Getaways di tempat yang berbeda. Yuk!
Weekend kali ini saya mengajak Anda menjelajah sebuah fasilitas kebugaran yang berlokasi di utara Jakarta.
Bounce Street Asia menawarkan fasilitas bouncing atau melompat dan climbing.
Atau memanjat berkonsep dalam ruangan yang nyaman bagi pengunjungnya.
Terdapat belasan area permainan yang disediakan di dalam ruang seluas 2.500 meter persegi ini.
Eits, sebelum memulai aktivitas di sini, pastikan untuk memakai kaos kaki khusus yang dijual Rp20.000 di kasir.
Tujuannya agar tidak mudah tergelincir.
Pengunjung juga diwajibkan mematuhi aturan yang ada ya.
Dan tetap bisa mendapatkan manfaat dari kegiatan melompat di atas trampolin.
Gunain baju yang nyaman aja, ikutin arahan coach atau trainer.
dan satu kotak trampolin satu orang
Usai pemanasan, saatnya.
Kita mulai menjajal area permainan yang ada.
Agar semakin seru dan semangat.
Saya dan teman-teman sepakat untuk berkompetisi.
Pada beberapa permainan yang kami jajal.
Termasuk di area X Zone ini.
Agak dikit ya.
Karena memang arena ini adalah area khusus.
Bagi anak yang sudah berusia di atas 10 tahun.
Ataupun juga orang dewasa.
Ini dinamakan X Zone.
Yang merupakan Ninja Warrior pertama di Indonesia.
Kalau memang Anda menyukai tantangan,
Dan juga menyukai agar adrenalin Anda naik.
Di sini adalah area yang khusus untuk Anda.
Karena memang membutuhkan kekuatan fisik.
Dan juga yang pasti tetap harus have fun.
Beroperasi sejak tahun 2016.
Bond Street Asia berhasil menggait minat.
Lebih dari 6.000 pengunjung dewasa.
Dan anak-anak setiap bulan.
Kita ada 13 arena permainan di sini.
Tujuan utama dari permainan trampolin.
Adalah melatih sensor motorik anak.
Membantu pertumbuhan anak.
Karena kalau kita lihat.
Tiga olahraga yang memang bisa membantu.
Meningkatkan tinggi badan anak.
Selain renang, basket, trampolin menjadi salah satunya.
Selama 2 jam, pengunjung bebas deh.
Seru-seruan bermain di sini.
Mulai dari melompat, berlarian, memanjat, merayap,
Meluncur menggunakan Flying Fox.
Bahkan bisa bertarung ala pesumo dengan hamster ball.
Hitung-hitung melepas stres sambil sekalian bakar kalori ya.
Aku tuh pengen banget belajar trampolin sih.
Soalnya ngeliat di konten-konten tuh seru abis main trampolin.
Terus nyobain akhirnya seru banget.
Penasaran menjajal keseruan di sini?
Siapkan budget Rp150.000 per orang pada hari kerja.
Dan Rp175.000 saat akhir pekan.
Selamat bersenang-senang ya, Besti.
Berhubung semua permainan sudah puas saya coba di sini.
Saatnya isi tenaga lagi nih.
Tentunya dengan kulineran.
Saya sudah berada di kawasan Gading.
Tapi bukan Kelapa Gading, justru Gading Serpong.
Untuk mengisi perut saya dengan sederet makanan yang ada di sini.
Bergeser ke kawasan Gading Serpong, Tangerang.
Jadi salah satu spot kuliner baru.
Yang menjajakan ragam pilihan kuliner tradisional dan kekinian.
Buka sejak Desember 2020.
Ratusan penjual menjajakan beragam menu yang menarik.
Membuat tempat ini selalu ramai dikunjungi.
Lihat di Instagram sama YouTube.
Banyak yang review tempat makan ini sih.
Jadi aku tertarik soalnya kelihatannya banyak banget pilihannya.
Kebetulan malam minggu juga kan.
Kulineran kali ini saya awali dengan mie klepot.
Atau mie yang disajikan dalam pot tanah liat.
Mie kuah terdiri dari campuran mie kuning bulat.
Bertekstur tebal dengan tambahan sayuran.
Bakso, telur, dan aneka seafood ini menjadi istimewa.
Karena cara memasaknya yang langsung menggunakan.
Wadah mangkok mie berbahan tanah liat.
Pasti kamu nyangka ini makanan kayak khas dari negara mana.
Tapi ternyata jangan salah loh.
Ini tuh khas dari Jambi.
Cocok banget, mantap banget, enak banget.
Gurih, pedas juga, terus kenyangin.
Tekstur mie yang kenyal dengan kuah kental gurih dalam semangkuk mie klepot ini.
Benar-benar juara di lidah saya.
Buat yang penasaran sensasi kelezatan mie klepot,
Siapkan Rp50.000 ya untuk semangkuk mie.
Puas menyantap mie klepot, saya lanjut.
Menjajal makanan khas Korea yang banyak disajikan di sini.
Pilihan saya jatuh kepada burger bulgogi panggang ala Korea.
Yang dibanderol seharga Rp42.000.
Sebagai penutup, saya memilih Korean Strawberry Latte seharga Rp20.000.
Dan juga permen buah stroberi.
Yang menyerupai sate buah berbalut gula atau populer dengan nama tanghulu.
Hidangan ini dijajakan seharga Rp25.000.
Semuanya udah aku cobain nih.
Mulai dari makanan berat asli dalam negeri sampai menu-menu snack kiriman dari luar negeri.
Semuanya sudah tumplek-plek di dalam perut nih.
Saya sudah kenyang dan juga hari sudah mulai gelap.
Saatnya saya mengakhiri perjalanan saya di Weekend Getaways kali ini.
Sampai jumpa untuk melihat menu-menu kuliner ataupun juga tempat-tempat asik yang seru.
Untuk dihabiskan di akhir pekan Anda.